Harga emas batangan atau logam mulia mengalami tekanan akibat menguatnya nilai tukar dolar Amerika Serikat.
Sejak mencatatkan harga tertinggi 1.036.000 pada Maret yang lalu, harga emas kini bertengger di kisaran Rp948.000 per gram.
Lalu seperti apa prospek investasi emas pada tahun 2023? Berikut informasinya untuk Anda.
Sejak mencatat rekor tertinggi pada 9 Maret 2022 di angka Rp1.036.000 per gram, harga logam mulia emas masih tertekan hingga saat ini.
Pada 25 September lalu, harga logam mulia tercatat sebesar Rp930.000 per gram.
Artinya, sejak nilai tukar dolar Amerika menguat tajam di level Rp15.000 lebih, harga emas mengalami penurunan hingga 8%.
Lumayan ya, kayak 2 bulan sekali pasti ada nabung emasnya.
Biasanya tergantung sih, karena aku suka.
Punya tabungan emas yang di aplikasi, jadinya tergantung dari uang setiap bulannya berapa, jadi nggak nentu.
Biasanya sebulan aku anggarin sekitar 2 sampai 5 lah, 5 juta untuk anggaran untuk nabung emasnya gitu.
Lantas, apa alasan masyarakat memilih emas sebagai instrumen investasi di tengah penguatan dolar Amerika?
Kenapa milih emas?
Kalau perhiasan lebih bisa dipakai ya, tapi kalau misalnya batangan lebih stabil harganya.
Karena nilainya kan stabil ya gitu, dan ini kan bukan untuk dijual langsung cepat, tapi dalam jangka panjang. Gitu.
Untuk sekarang kan memang dolar lagi tinggi-tingginya, tapi kan kalau emas kan memang selain nanti mungkin bisa jadi perhiasan atau logam mulia.
Sih mikirnya ke depannya ya lebih bisa bermanfaat gitu sih.
General Manager Logam Mulia Purwanto menjelaskan, transaksi penjualan logam mulia terus mengalami peningkatan.
Bahkan target penjualan logam mulia tahun 2022 sudah tercapai di bulan Oktober sebesar 28,5 ton.
Pecahan paling laris dibeli masyarakat adalah ukuran 1 hingga 10 gram per keping.
Bahwa target best effort kita sudah bisa tercapai, kita akan lebih advance lagi dari target best effort.
Ini menggambarkan bahwa.
Minat masyarakat terhadap emas cukup besar.
Berdasarkan rilis resmi perseroan, Antam mencatat penjualan emas sebesar 25,93 ton pada 9 bulan pertama tahun 2022.
Angka tersebut meningkat 31% dibandingkan penjualan emas di periode yang sama tahun 2022.
Sebelum adanya perkiraan resesi, apa salahnya kita beli sekarang?
Karena kalau kita lihat kemarin itu saat.
Gram kita harusnya masukkan ke dalam US dollar.
Relatednya kepada US dollar.
Pemerhati investasi Desmond Wira menjelaskan.
Ada korelasi negatif antara nilai tukar dolar Amerika Serikat dengan harga emas.
Sejak awal tahun 2022, harga emas masih cenderung turun karena kenaikan nilai tukar dolar Amerika Serikat terhadap rupiah.
Hingga akhir tahun ini, harga emas diperkirakan masih tertekan.
Akibat rencana The Fed bakal kembali menaikkan suku bunga.
Acuan bulan November ini.
Namun apabila terjadi resesi global tahun depan, harga emas justru diperkirakan bakal mengalami kenaikan.
Kalau misalnya tahun depan ada resesi, ada kemungkinan harga emas itu cenderung naik.
Karena emas itu termasuk dalam investasi safe haven ya.
Jadi semacam apa?
Kayak aset alternatif untuk melindungi lah.
Jadi kemungkinannya itu.
Jadi kalau mau beli ya kita siap-siap nanti aja tuh.
Kalau misalnya Fed-nya mulai dovish, kita beli.
Tahun depan kita lihat.
Apakah di Amerika ada resesi atau enggak, jadi atau enggak.
Nah, kalau mereka resesi kan mereka harus menaikkan suku bunga lagi.
Suku bunga lagi berarti dolar naik.
Suku bunga acuan Bank Sentral Amerika atau Fed Fund Rate berada di 0,25 pada awal tahun 2022.
Hingga Oktober ini, Fed Fund Rate telah naik 5 kali dan berada di level 3,25 untuk menekan inflasi di Amerika Serikat.